Bulan Ramadan tak hanya dirayakan oleh umat Islam saja. Di Pecinan Glodok, Jakarta Barat.
Bisa dilihat potret toleransi beragamnya kental sekali. Seperti di sebelah saya. Halo.
Koko lagi ngapain nih, Ko? Bantu bagi-bagi nasi. Buka puasa ya? Iya. Koko puasa atau nggak sebenarnya? Tidak. Enggak ya, ini soal toleransi aja ya.
Ya. Potret toleransi beragama terekam jelas di Wihara Dharma Bakti atau Klenteng Petak 9 di
Kawasan Pecinan Glodok, Jakarta Barat saat bulan Ramadan. Mereka mengaku senang bisa buka bersama.
Di kelenteng, meski keyakinan mereka berbeda. Sangat terkesan sekali dan sangat bersyukur bahwasannya.
Wihara yang ada di sekitar ini memiliki rasa toleransinya untuk yang muslim.
Aduh, sangat bagus sekali untuk buka bersama, Bu. Jadi kita sama-sama walaupun yang muslim.
Muslim itu kita campur baur kita untuk buka bersama. Momen kehangatan begitu terasa.
Ketika tidak ada sekat di antara umat muslim yang tengah berbuka dengan pengurus wihara.
Meski mereka berbeda keyakinan. Wihara Dharma Bakti kembali berbagi takjil buka puasa untuk
Kaum Muslim. Hal ini dilakukan sejak tahun 2018 sebagai upaya mempererat.
Persaudaraan, dan toleransi antar umat beragama. Dan kita mengharapkan dengan kegiatan keberagaman.
Begini akan tercipta saling isi, saling asah, saling asuh. Dan nantinya Indonesia sesuai sila ketiga.
Persatuan Indonesia dan kita bersatu, tidak ada lagi embel-embel pri dan non-pri. Pengurus wihara mengaku
Telah menyiapkan 300 porsi untuk semua warga muslim atau siapa saja boleh datang dan mengambil hidangan.
Dibuka secara gratis. Kegiatan ini rutin dilakukan pihak vihara untuk menumbuhkan toleransi antar umat beragama.
Makanan untuk berbuka puasa seperti kolak, teh manis, nasi kuning, dan lauk pauknya ini berasal
Dari sumbangan warga Tionghoa yang kerap beribadah di sana. Nova Nayantaka, Akun Coro, Jakarta.